Dia cuma ngorek-ngorek berita tentang Raya sama Mondi.
Dia ngomongnya bolak-balik Raya Mondi, Raya Mondi, Raya Mondi.
Kan sedih gue.
Kalau menurut gue.
Lo gak boleh nyerah gitu aja.
Kan lo udah tau sendiri, Raya itu gak suka sama Haikal.
Bahkan dia udah pacaran sama Mondi.
Raya tuh juga suka sama Haikal.
Atau enggak mereka udah jadian.
Baru lo boleh nyerah.
Gue yakin masih banyak cara buat naklukin hatinya Haikal.
Jadi lo tenang aja ya.
Ah, gak mau ah.
Trauma banget gue.
Awalnya gue udah keren-keren nih.
Mama tanya sedegel ini.
Tante, kita Tante, tante, emangnya saya tante kamu?
Tante gak macem macem.
Eh ya, denger ya sekali lagi ya.
Mau ngobrol kayak mau macem-macem.
Kayak kamu tuh gak selevelan sama anak saya.
Anak saya itu namanya aja pakai Raden Ajeng Ayu.
Siapa sebutin nama kamu?
Raden Ayu Ajak Putri Meliana Kirana.
Panjang banget tuh. Atmojo.
Mulai sekarang awas hati-hati deket lagi.
Tapi sekarang bukannya udah gak zaman ya, Tante.
Pacaran selevelan derajat gitu udah gak zaman, Tante.
Kodok aja bisa kawin sama ikan betok loh, Tante.
Dasar kamu gak berbudaya.
Tante, saya berbudaya kok.
Pokoknya sekali lagi saya lihat kamu deket-deket anak saya.
Saya kasih bogem, tau gak?
Saya masih bukan pacar. Tembak tidak ya, tembak tidak ya, tembak tidak ya.
Iya, bener juga sih. Soalnya kasian juga Raya ditengokin sama kita ya.
Pasti ntar dia pusing.
Soalnya kita berisik banget.
Re, gue kayaknya nyerah deh sama Haikal.
Gue udah gak mau PDKT lagi sama dia.
Dia gak bakal bisa move on dari Raya.
Kan kemarin gue diajak lunch tuh sama dia.
Awalnya gue udah senang banget, Re.
Gue kira bakal jadi romantis.
Dia cuma ngorek-ngorek berita tentang Raya sama Mondi.
Kan sedih gue.
Kalau menurut gue.
Lo gak boleh nyerah gitu aja.
Kan lo udah tahu sendiri.
Raya itu gak suka sama Haikal.
Bahkan dia udah pacaran sama Mondi.
Raya tuh juga suka sama Haikal.
Atau enggak mereka udah jadian.
Baru lo boleh nyerah.
Lagian juga, gue yakin masih banyak cara buat naklukin hatinya Haikal.
Jadi lo tenang aja ya.
Ah, gak mau ah.
Trauma banget gue.
Awalnya gue udah keren-keren nih.
Udah masuk 60 km per jam.
Tiba-tiba ada bebek.

Terus gue nyangkut di pohon.
Lain kali kalau misalnya lo mau latihan.
Jangan yang di deket hutan atau sawah atau semak-semak.
Yang deket sungai aja.
Terus gue nyemplung dong.
Oke deh, kalau gitu gue mau pulang aja.
Kita nggak jadi nengokin Raya kan?
Kayaknya enggak deh.
Lo pikirin juga tuh cara-cara lain.
Buat naklukin hatinya Haikal, oke?
Mau gue anterin gak?
Basa-basi lu.
Beli makanan jadi teh mahal.
Tapi Den Boy teh sukanya kalio ayam kampung.
Eh, tapi gimana teh tidak bisa bikinnya.
Yang bener bae.
Yayang Irah.
Punten, Ibu di kantun heula.
Si Diman deh.
Ibu punten, Ibu mohon.
Rek nanahaon si Diman.
Nya di mana ya naon?
Saya teh kangen sama Ira.
Ah, huntu muruluk.
Pasti kamu teh aya mau nanya ka Ira.
Ira keur riweuh ya keur masak.
Iya, ini saya mau masak.
Maksud kamu teh rek masak keur naon masak?
Diman mendingan meuli wae atuh.
Ih, tadinya juga mau begitu.
Tapi yang kamu biasa bikin enak katanya teh.
Atuh kamu teh kapan teu bisa masakna?
Ih, cek saha Ira?
Atau gini-gini deh.
Diman teh keturunan tukang masak.
Makanya saya telepon Ira.
Resepnya apa aja?
Ngomongna tadi teh kangen ka Ira.
Sekalian atuh Ira.
Saya juga kangen.
Udah cepet atuh, Ira.
Yang geus sok siapkeun atuh.
Catat buku itu, buku siapkeun.
Ya, mana pulpen tadi?
Eh, di mananya?
Oh, nyalain minyak heula, minyak.
Minyak, minyak, siapkeun minyak ajang numisna nya.
Heeh. Terus sereh 3 batang.
Tuh jerona nu warna bodasna.
Wungkul geuningan.
Kan sok nempokeun ira.
Kalau mun keur masak.
Dua serai 3 batang.
Terus daun jeruk purut.
8 siki, 8 lembar.
Daun jeruk purut.
Terus daun kunyit salembar.
Ulah poho tah.
Meuli sahulu we kalapana nyaman nya.
Jahe jeung kunyitnya 4 senti we nyaman.
Aduh, atur nuhun atuh.
Oh, yuk.
Beres pokoknya.
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
Wah, keren banget.
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
yah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget
wah keren banget